Rocky Gerung disambut riuh massa pendukung di luar Mabes Polri.
Usai menjalani pemeriksaan selama hampir 9 jam di Gedung Bareskrim Polri Jakarta, Rabu malam.
Rocky bersama tim kuasa hukumnya keluar dari gedung Bareskrim Polri sekitar pukul 18.53 waktu Indonesia Barat.
Artinya, Rocky telah diperiksa selama hampir 9 jam.
Sejumlah aparat kepolisian pun tampak menjaga Rocky yang hendak menemui massa pendukungnya.
Haris Azhar mengatakan Rocky Gerung menjawab lebih dari 70 pertanyaan penyidik.
Haris Azhar menjelaskan materi pemeriksaan terkait pasal 14 dan 15 Undang-Undang Nomor 1 Tahun
Tentang penyebaran berita bohong.
Menurut Haris Azhar, analisa Rocky Gerung tak bisa diartikan hanya dengan sepenggal-penggal kata.
Namun harus dilihat dalam satu keseluruhan.
Haris menyebut konteks yang dipertentangkan adalah terkait kritik Rocky Gerung terhadap IKN dan Undang-Undang Omnibus Law.
Kita juga bingung.
Pak Rocky juga bingung karena Pak Rocky menjelaskan bahwa.
Kalau penggalan-penggalan kalimat itu tidak menggambarkan maksud dari analisanya Pak Rocky.
Analisa Pak Rocky tidak bisa dijawab lewat potongan kata atau kalimat.
Tapi dia lewat satu keseluruhan ceramah.
Dan juga terkait dengan, sebelum ditanya lebih jauh ya saya jawab lagi.
Terkait juga dengan bacaan-bacaan yang sangat banyak.
Soal ketimpangan ekonomi, soal cerita-cerita masyarakat yang menjadi korban dari ketimpangan ekonomi.
Catatan kritis terhadap IKN dan juga Omnibus Law.
Rocky sendiri mengaku tidak merasa dikriminalisasi atas kasus ini.
Bagi Rocky, kritik yang disampaikannya terhadap IKN dan Omnibus Law.
Berdasarkan hasil riset LBH dan riset Walhi.
Kan ini pertanyaan akademis semua.
Jadi yang ditanyakan adalah kapasitas saya untuk mengkritik pemerintah terhadap dua isu tadi.
IKN dan Omnibus Law.
Maka saya katakan, saya memanfaatkan hasil-hasil riset, terutama yang bersifat mengkritik.
Yang memuji ya bagian yang lain tuh kan.
Jadi bagian itu yang saya terangkan, riset LBH, riset Walhi.
Jadi saya dasarkan argumen saya, bahwa saya di dalam peristiwa itu saya memberi dua hal.
Pertama, semangat perjuangan buruh.
Yang kedua, peralatan konseptual untuk bertengkar dengan kekuasaan di dalam dua bidang itu.
IKN dan Omnibus Law itu aja tuh. Diketahui Rocky Gerung hadir pukul 10 waktu Indonesia Barat di Bareskrim Polri Rabu kemarin.
Ini merupakan pemeriksaan kedua bagi Rocky Gerung.
Setelah sebelumnya pada minggu lalu.
Dirinya telah hadir memenuhi panggilan penyidik Bareskrim Polri.
Untuk menjawab sejumlah pertanyaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.